Siap membantu mencari ataupun menangkap tersangka sesuai.
Yang disampaikan di DPO tersebut.
Berarti nggak betul, Pak, 3 DPO ini ada di Jakarta, Pak?
Nah, itu kan informasinya dari netizen, bukan dari.
Tapi sejauh ini dari Polda sudah menerima belum, Pak, laporan-laporan?
Nanti kami pastikan ya, tadi kami mintakan juga ke Pak Kabid Humas Polda Jabar itu ya untuk koordinasi. Nanti kami pastikan lagi.
Perlindungan anak dan pembunuhan yang terjadi.
Di Kota Cirebon pada tahun 2016.
Bahwa terkait perkara dugaan tindak pidana perlindungan anak dan atau pembunuhan berencana tersebut.
Di mana korban atas nama.
Dan dua, Muhammad Rizky Ridiana alias Eki.
Saat ini masih ditangani oleh Polda Jawa Barat.
Ya, di mana Bareskrim Polri.
Ya, selaku pembina fungsi atau satuan kerja pembina fungsi.
Yang terkait dengan reserse, fungsi reserse.
Ini telah melakukan atau memberikan petunjuk-petunjuk serta arahan.
Sering kita sebutkan sebagai jukrah.
Terkait penyelidikan dan penyidikan yang sedang ditangani oleh Polda Jawa Barat dalam kasus tersebut.
Jadi sekali lagi kami menyampaikan bahwa perkara tersebut masih ditangani oleh Polda Jawa Barat.
Demikian informasi yang dapat kami sampaikan pada hari ini.
Mari kita sama-sama menunggu update berikutnya.
Ini banyak pihak terima kasih kepada Polda sudah mulai kasih atensi kasusnya Vina.
Emang sudah dilimpahkan dari Cirebon, dari Polres ke Polda ya?
Kalau rame-rame 8 orang sudah menyatakan bahwa pelakunya 3 orang itu.
Kayaknya agak aneh ya kalau tiba-tiba kemudian rame-rame 8 orang menyatakan bahwa mereka bukan pelaku.
Jadi maksudnya alamat dari tiga.
Saksikan program-program Kompas TV melalui siaran digital, pay TV, dan media streaming lainnya.